Pasar Minggu kembali dibuka setelah ditutup selama 3 hari untuk sterilisasi usai ditemukan 3 orang positif COVID-19.
Dan informasi waktu pembukaan yang tidak jelas membuat sejumlah pedagang tidak berjualan.
Hari pertama pembukaan kembali Pasar Minggu terpantau sejumlah protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran COVID-19 diterapkan sejak pintu gerbang.
Pedagang dan pengunjung diwajibkan memakai masker dan diminta untuk mencuci tangan.
Pengelola pasar juga memasang marka untuk menjaga jarak antar pedagang dan pembeli.
Selain sejumlah protokol tersebut, akses masuk ke area Pasar Minggu juga masih dibatasi dengan hanya dibukanya 8 dari 15 pintu masuk.
Terdapat 5 blok bangunan di Pasar Minggu yang dihuni 1.700 pedagang kios dan 1.400 pedagang pelataran atau lapak khusus pangan.
Pada hari pertama pembukaan kembali Pasar Minggu, kondisi pasar terpantau lengang.
Waktu pembukaan kembali pasar yang seharusnya sudah dimulai pukul 1 dini hari, namun mundur ke pukul 6 pagi.